Setiap langkah, setiap masalah kita bahas bersama.
Kita tadi cukup buka-bukaan saya kira. Ya.
Dan itulah yang kita ingin pertahankan.
Bertemu itu kan baik.
Semua unsur pimpinan.
Kalau ketemu itu baik.
Daripada tidak ketemu.
Tenang, kita jalankan dengan baik.
Kita diskusikan, kita buka hubungan yang baik.
Saya kira bagus kalau Cak Imin ketemu Ibu Mega, baik.
Saya juga tidak tahu kapan saya diterima oleh Ibu Mega.
Tidak ada masalah kita.
Yang penting hubungan baik sama semua orang.